Kita beneran berhasil, Kak.
Iya, makasih ya.
Sekarang kita itu bukan punya kekuatan saja.
Tapi kita adalah orang yang kaya raya, Eros.
Ya bang, cepet bang. Ih, serem ah. Takut.

Eh, lu bukan yang nolongin.
Malah ketawa.
Eh, siapa lu? Siapa? Hah?
Ngaku lu, siapa lu? Pergi.
Aku akan biarkan kamu pergi.
Kamu bisa tebak siapa aku sebenarnya?
Kalau begitu, silakan.
Tega banget abang.
Ayah ditinggalin sendirian di sini.
Kalau ibu lari berarti.
Tandanya ibu curang.
Biarin saya pergi ya.
Kita balapan yuk.
Kalau sampai ibu menang.
Saya akan lepasin ibu.
Tapi kalau sampai saya yang menang.
Kalau ibu sampai di sana duluan,
Berarti tandanya ibu.
Menang. Kita mulai ya. 1, 2, 3.
Aku yang menang.
Kesaktianku akan semakin bertambah.
Mustika Sion berhasil direbut oleh ibu tirinya Rama.
Kalau gitu kita harus cepat mengambil mustikasion itu.
Supaya kamu dan Dewi bisa menjadi manusia seutuhnya.
Mungkin ini adalah saat yang tepat untuk mengembalikan kekuatan Kasinta.
Karena Kak Sinta membutuhkan saat ini, Kak.
Tapi Dewi gak tahu gimana caranya.
Kakak juga gak tahu gimana caranya, Wi.
Waktu itu Dewi.
Dewi pernah diberikan kekuatan oleh Guru Ma.
Lewat kulit Bunda.
Jadi kulit itu seperti meresap kekuatan.
Lalu kulit Bunda memberikan kekuatannya kepada Dewi.
Kak Sinta.
Kak Sinta gak apa-apa, Kak.
Kakak gak apa-apa, Dek.
Kulit ibunda memang melindungi kakak.
Sekarang kakak ngerasain beda.
Sepertinya kamu berhasil.
Berarti kita berhasil, Kak.
Kak Sinta harus coba kekuatan Kak Sinta sekarang, Kak.
Kita beneran berhasil, Kak.
Iya, makasih ya.
Sekarang kita itu.
Bukan punya kekuatan saja.
Adalah orang yang kaya raya, Eros.
Kalau Mustika Sion itu bisa merubah arah.
Ines melakukan hal itu.
Dia sengaja mengumpulkan berlian.
Untuk kekayaan mereka.
Mama ada fotonya Ines.
Bisa Mama carikan untuk aku?
Mama cari dulu ya.
nah ini dia